Masih panjang, kamu pasti bisa ngelaluin semua ini.
Ingat itu ya.
Ada papa, ada mama.
Kami akan selalu mengunjungi kamu, mendukung kamu.
Buat apa, Pak, kalau aku hidup di dalam sel?
Sekali lagi terima kasih, Pak, atas bantuan dan juga usaha Bapak beserta tim.
Pelaku pembunuhan anak saya yang sebenarnya bisa ditangkap.
Terima kasih, Pak.
Sama-sama, Bu, itu sudah menjadi tugas kami.
Menangkap pelaku kejahatan dan menegakkan keadilan.
Terus langkah selanjutnya seperti apa, Pak?
Saya ingin nama baik istri saya ini bersih kembali setelah pelaku tertangkap.
Ya Pak, saya nggak mau saya menjadi tersangka kasus pembunuhan.
Betul sekali, Pak.
Saya juga ingin menantu saya ini namanya bersih dan hidup tenang ke depannya.
Nanti pihak kepolisian akan melakukan konversi pers untuk kasus ini.
Untuk membersihkan nama Bu Andin dan mengumumkan status hukum Ibu Elsa.
Baik, terima kasih banyak.
Kalau begitu kami permisi ya, Pak.
Mas, tapi aku boleh ketemu sama Elsa dulu nggak sebentar?
Pak, boleh saya bertemu dengan Elsa sebentar?
Tapi 5 menit aja ya, Bu.
Terima kasih banyak ya, Pak.
Nanti saya resepkan vitaminnya buat Bu Elsa.
Selama di tahanan, tolong Bu Elsa tetap jaga kesehatan dan kandungannya.
Makan yang teratur dan jangan lupa konsumsi vitaminnya.
Kalau gitu saya permisi dulu ya.
Pa.
Hidupku udah hancur.
Aku ngomong begitu gak boleh ya.
Hidup kamu masih panjang.
Kamu pasti bisa ngelaluin semua ini.
Ingat itu ya.
Ada papa, ada mama.
Kami akan selalu.
Mengunjungi kamu, mendukung kamu.
Buat apa, Pak, kalau aku hidup?
Di dalam sel. Buat apa?
Bapak ini siapa ya?
Kami orang tuanya Elsa.
Tadi kami diantar polwan.
Dan udah dapet persetujuan dari Pak Yudi.
Mohon diminum setiap hari.
Bersamaan dengan makan siangnya.
Situasi ini sangat berat.
Buat bapak dan ibu.
Tapi justru yang paling berat.
Meski memang dia harus menjalani hukuman ini.
Sesuai dengan hukum yang berlaku.
Perlu diberikan dukungan moral.
Agar Bu Elsa tetap kuat menjalani semua ini.
Kondisinya tetap sehat.
Sehat.
Begitu juga dengan janin yang dikandungnya.
Terima kasih, dok.
Saya permisi dulu ya, Bapak, Ibu.
Tetap semangat ya.
Kita buka lembaran baru ya, nak.
Kita jalani hidup dengan lebih baik.
seorang yang terdiri tak bisa berguna
apa yang terjadi
Walaupun aku sudah tidak lagi memiliki rasa percaya dengan kamu, Elsa.
Dan perasaan cinta yang ada itu sudah hilang.
Aku merasa sangat terluka.
Apa yang kamu lakukan sudah menghancurkan hidup aku, Elsa.
Dan apa yang aku curigai selama ini.
Satu tahun pernikahan kita loh.
Aku pikir anak.
Kamu masih ingat?
Aku udah nyiapin nih semuanya.
Buat surprisein kamu.
Itu angka satunya melentor.
Cuma aku pengen kamu dulu ya make a wish.
Buat anniversary ini aku ingin keluarga kita tetap utuh, bahagia selamanya.
Menjaga kejujuran, keterbukaan, dan saling percaya.
Merem dong, jadi ketahuan kalau ekspresi wishnya itu bener-bener dari hati.
Kita bisa selamanya bersama.
Dan kita bisa cepat-cepat dapat anak yang lucu banget.
Amin, amin gitu dong.
Satu, dua, tiga.
Amin. Eh, kok belum dong.
Satu, dua, tiga.
Aku benar-benar menyesal, Elsa.
Aku benar-benar menyesal.
Menyesal sudah menerima kamu masuk dalam hidup aku.
Menyesal sudah menikahi kamu, Elsa.